3 hari lalu, pabrik PT Indo Beras Unggul digerebek terkait dengan dugaan pemalsuan kualitas beras.
Dampaknya hari ini sebuah toko pasar modern menarik beras produksi PT IBU tersebut.
Beras yang ditarik dari penjualan adalah beras merek Magnus dan ayam jago.
Menurut Kapolri Jenderal Tito Karnavian, beras tersebut adalah beras IR64 yang disubsidi pemerintah dengan harga Rp9.000 per kilogram.
Pengelola pasar modern ini telah menarik kedua beras tersebut setelah mendengar informasi mengenai dugaan pemalsuan tersebut.
Mereka khawatir para pembeli akan datang ke toko untuk memprotes beras yang sudah mereka beli.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Marsha Anastasia di Pasar Induk Beras Cipinang.
Selamat siang Marsha, bagaimana stok dan juga penjualan beras yang diproduksi oleh PT Indo Beras Unggul?
Pasca adanya dugaan penipuan ini?
Ya Ratu, terkait adanya dugaan pemalsuan kualitas beras yang dilakukan oleh PT Indo Beras Unggul atau PT IBU ini.
Hari ini saya belum melihat ada sama sekali dua beras yang memang diduga merupakan beras palsu.
Yaitu beras Magnus dan beras ayam jago.
Namun tadi saya sempat ke salah satu retail pasar modern.
Di kawasan Jakarta Selatan. Di sana kepala tokonya mengaku bahwa dua beras tersebut.
Yaitu dua beras Magnus dan beras ayam jago sudah ditarik dari tokonya di hari yang sama.
Di saat penggerebekan di PT IBU dilakukan, yaitu pada hari Kamis 20 Juli 2017 yang lalu.
Dan kepala toko mengaku memang sudah sekitar 6 bulan ini menjual dua jenis beras tersebut.
Dan dua beras tersebut merupakan beras yang
Paling mahal di tokonya. Dan jika dibandingkan dengan harga beras premium dan beras menengah di tokonya.
Beras ini dipatok sebesar Rp20.400 per kilogramnya.
Dan mereka dan para pembeli biasanya menunggu untuk membeli dua jenis beras tersebut.
Menunggu promo begitu karena memang dua jenis beras tersebut ini.
Tidak bisa dibeli secara eceran per 1 kilogram ya.
Namun memang langsung dipak dalam kemasan 5 kg dengan harga sekitar Rp100.000 per 5 kilogramnya.
Dan Ratu, memang kepala toko ini sudah mengalami kerugian yang cukup besar.
Di saat mereka harus membeli belasan unit beras, beras maknyus dan beras ayam jago tersebut.
Namun harus terpaksa begitu.
Menarik kembali kedua beras tersebut.
Dan namun ada satu hal yang paling dikhawatirkan oleh kepala toko.
Yaitu mereka khawatir para pembeli yang sudah biasanya membeli beras Maknyus dan beras ayam jago di tokonya tersebut.
Akan melakukan protes dan datang untuk ke tokonya untuk melakukan protes dan meminta ganti rugi atas beras yang memang diduga beras palsu tersebut.
Menurut penjaga toko sendiri,
Memang beras ini termasuk beras yang paling mahal begitu.
Sementara itu PT Indobras mengaku menjual dengan harga yang wajar.
Kemudian bagaimana sebenarnya perbandingan dengan harga merek beras lainnya?
Apakah memang penjual toko ini mengambil harga yang kemudian memang sudah mahal begitu?
Padahal menurut Jenderal Tito Karnavian sendiri ini adalah beras subsidi begitu.
Pantauan Anda di lapangan.
Ya, betul sekali Ratu.
Memang hal ini tuh merupakan hal yang harus menjadi.
Perhatian yang besar bagi pemerintah karena sudah banyak kerugian yang sangat besar yang dirugikan oleh banyak pihak.
Salah satunya yang bisa saya jelaskan adalah pelaku usaha.
Di mana mereka banyak yang merugi di saat mereka harus melakukan adanya persaingan yang tidak sehat yang dilakukan oleh PT IBU.
Di mana PT IBU ini membeli gabah di petani dengan harga Rp4.900 per kilogramnya.
Namun hal tersebut harganya jauh di atas harga yang sudah ditetapkan oleh pemerintah, yaitu sekitar Rp3.700 per kilogramnya.
Dan hal ini mempengaruhi para petani untuk lebih menjual gabahnya ke PT IBU dibandingkan dengan pelaku usaha lainnya.
Dan impactnya adalah pengaruhnya adalah para pelaku usaha ini banyak yang merugi begitu.
Selain itu juga para pembeli juga banyak dirugikan.
Di mana tadi saya lihat juga di pasar ini bahwa.
Dengan beras yang sama, dengan kualitas dan jenis yang sama, yaitu IRD 65.
Beras yang memang yang merupakan beras subsidi dari pemerintah.
Yang dijual di pasar ini dengan harga Rp584.000 per 50 kilogramnya.
Atau sekitar Rp9.000 per kilogramnya.
Namun dijual oleh beras Maknyus dan beras ayam jago dengan sebesar Rp20.400 per kilogramnya.
Bisa dibayangkan Ratu, sudah banyak sekali kerugian yang dialami oleh baik dari pelaku usaha maupun dari pembeli.
Dan jika memang PT IBU ini bersalah begitu, nantinya mereka melanggar pasal 141 Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2012 tentang pangan.
Dan pasal 62 Undang-Undang Nomor 8 tentang tahun 1999 tentang
Dan ini memang harus segera ditindaklanjuti.
Dan kita masih menunggu bagaimana proses dari kasus ini berlanjut.
Dan bagaimana dampaknya yang dirasakan oleh baik para pelaku usaha maupun juga penjual.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, Marsha Anastasia dari Pasar Induk Beras Cipinang.